Percuma kalian sudah belajar kanuragan bertahun-tahun.
Tidak ada hasilnya.
Sekarang kau berikan wanita itu.
Atau kau tidak akan selamat selama-lamanya.
Aku tidak akan mengganggu Nimas Rara Santang.
Aku yang akan membawa Nimas Rara Santang.
Ke curug bidadari itu untuk diobati.
Ini semua bukan salah.
Apa yang telah terjadi?
Sudah ketentuan Dewata Agung.
Senjata dari kekuatan gelap.
Pasti akan musnah dengan sendirinya.
Jaga Dewa Batara.
Telah dirasuki oleh pucuk hitam.
Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Alamin. Kurang ajar kalian semua. Kalian telah mengganggu muridku hingga muridku tak percaya.
Semua akan aku habiskan semua.
Jagat Dewa Batara.
Bumi gunjang ganjing.
Cik atuh eling kuncung hideung.
Tap, tap, tap, tap.
Tong nyalahkeun aing.
Aing datang ke dunia.
Memang untuk jadi penyeimbang.
Penyeimbang alam yang sudah brok-brok.
Penyeimbang manusia-manusia sudah edan.
Aing dilahirkan buat penyimbangan antara kebaikan dan keburukan.
Bener-bener teu.
Kuncung Hideung.
Akhirnya aku telah sampai.
Tapi harus ke mana aku bertemu dengan Nyi Arumdayu?
Apakah aku boleh bertanya, di mana tempatnya Nyi Arumdayu?
Serang aku dengan sungguh-sungguh.
Gunakan tenaga dalam. Percuma.
Kalian sudah belajar kanuragan bertahun-tahun. Tidak ada.
Ratu Junti, murid kesayanganku. Aku sudah lama menunggu kedatangan. Astagfirullah, betapa murahnya.
Kau sudah sering melihat seperti ini.
Sudah hal yang biasa, iya kan?
Ratu Junti, kemarilah.

Karma dari Sang Dewa.
Jagat Dewa Batara.